Pak, besok aku mau ke rumah sakit lagi sama Andin.
Setelah Andin ngajar kayaknya.
Iya, kan waktu itu aku udah bawa hasil labnya.
Terus nanti akan ada pemeriksaan lagi untuk supaya bisa diupdate hasilnya seperti apa.
Berarti yang sama seperti mama hanyalah Elsa.
Mari Bu, kita lakukan screening.
Kenapa Mama sama Andin belum pulang sih?
Mama lagi jalan sama Andin.
Tadi katanya bosan di rumah terus pengen jalan-jalan.

Apa sama aku? Gak apa-apa. Aku pun.
Bingung kamu pulang kerja tiba-tiba.
Ada apa sih?
Ya udah aku yang nanya sama papa ya.
Apa bener mama kabur dari rumah?
Bismillah, semoga hasilnya membaik ya Allah.
Tolong dong, Pak, jawab, Pak.
Apa benar selama aku di luar kota mama kabur dari rumah, Pak?
Kamu dapat info dari mana?
Ya aku mau dapet info dari mana pun itu nggak penting, Pak.
Aku butuh kebenarannya, Pa.
Aku butuh kejujuran papa.
Besok kita sama-sama ambil hasilnya ya, Bu.
Agar kita tahu.
Treatment apa yang bisa kita lakukan, bisa dari obat atau dari tindakan lain.
Kita sama-sama ya, Ma.
Terima kasih banyak ya, dok, ya.
terima kasih dok
nanti aku mau main cerita aja ya
Aku ini anak kandung papa loh.
Iya, Papa tahu.
Kenapa sih nggak percaya banget sama aku?
Bukan nggak percaya.
Jujur aja, Pak, sama aku, Pak.
Nanti biar mama yang cerita ya.
Harusnya aku dapat kabar ini dari papa.
Atau nggak Mbak Andin yang keluarga aku sendiri.
Tapi aku malah dapat kabar ini dari orang lain yang bukan siapa-siapanya aku, Pak.
Maksud papa dan mama baik, Sa.
Kami gak mau kamu jadi kepikiran.
Kamu dapat info ini dari orang lain, bukan keluarga.
Boleh bicara sebentar nggak? Kita duduk dulu ya.
Aku jadi kepikiran soal transportasi hati itu, Ma.
Aku gak berguna dengan sedih.
Kan beda. Iya. Nggak apa-apa.

Membantu.
Kalaupun golongan darah Elsa sama seperti mama.
Mama juga gak akan minta.
Mama gak mau Elsa berkorban untuk mama.
Dan Elsa juga masih terlalu muda.
Nanti kalau dia mendonorkan hatinya untuk mama.
Mama gak mau nanti Elsa jadi sakit-sakitan.
Usia mama udah segini.
Paling cuma memperpanjang waktu sedikit aja.
Nggak boleh jangan buat aku jadi tambah lebih sedih dong, Ma.
Kita pasti akan menemukan jalan keluar.
Kita akan menemukan orang yang mau mendonorkan hatinya dia untuk mama.
Lagi pula kan ada.
Udah tahu.
Aku sebenarnya udah menjaga itu semua.
karena akhir akhirnya aku udah menjaga itu semua
Akhir ini aku suka ngelamun.
Dan aku selalu mikirin mama.
Dan muka aku sedih.
Aku gak bisa nutupin itu semua.
Dari Mas Al.
Minta aku untuk cerita.
Akhirnya aku cerita.
Ya, mama ngerti.
Jangan pikir ini jadi beban lagi buat mama.
Mas Al pun sudah menganggap mama seperti mamanya dia.
Jadi kalau mama sakit.
Mas Al pasti kepikiran.
Dan Mas Al bener bener mau membantu.
Untuk mencari pendonor hati untuk mama.
Dia akan cari yang terbaik.
rumah sakit yang terbaik
Yang terbaik.
Ya.
masa yang terbaik
Banyak ya.
masa yang terbaik
masa yang terbaik
Semuanya akan baik-baik.
masa yang terbaik
Aku.
masa yang terbaik

masa yang terbaik
masa yang terbaik
masa yang terbaik
masa yang terbaik
Secepatnya kita cari pendonor hati ya, Ma.
Kalau misalkan kita sudah lakukan itu semua.
Semoga mama bisa cepat sembuh.

Din.
Tapi setelah mama pikir-pikir.
kayaknya mama belum langsung mau transplantasi hati
Kayaknya mama belum langsung mau transplantasi hati.
Mama tetap masih mau coba.
mama tetep masih mau coba terapi
Dan minum obat-obatan aja.
Ya kalau memang belum mendapatkan secepatnya.
Boleh juga ngelakuin hal itu.
Tapi kata dokter lebih baik.

Lebih baik kita harus langsung cari pendonor hati.
Karena menurut aku gini loh, Ma.
Bukannya aku mau bikin mama panik.
Tapi kan semakin hari aku semakin melihat.
Sepertinya mama kondisinya.
Tidak cukup baik.
Takutnya mama cuma terapi pengobatan.
Itu untuk gejala yang ringan.
Jadi aku nggak mau nanti.
Nantinya akhirnya jadi tambah lebih parah.
Makanya aku berusaha.
Untuk mencari itu semua.
Supaya mama bisa langsung melakukan operasi.
Dan mama pasti akan baik baik aja.
Keselamatan mama aja dan kesehatan mama.
Terus jadiin.

Kita tunggu sampai donor hati itu sudah ada.
Kalau misalkan memang ada.
Ya menurut aku dan lebih baik.
Kalau kata dokter, mama memang harus.
Jangan ditunda-tunda lagi, Ma.
Aku gak mau kondisi mama.
Nanti jadi makin tambah lebih buruk.
Papa udah nungguin kamu dari tadi.

Elsa udah pulang, Pak?
Elsa udah pulang.
Kamu janji kan jangan ngomongin soal.
Penyakit aku sama Elsa ya.
Aku gak mau Elsa nanti jadi kepikiran.
Saya kasihan Rena sama Askara di rumah.
Nggak ada Mirna juga.
Cuma sendirian Kiki, takutnya nanti dia kecapean.
Makasih ya udah nganterin mama ke rumah sakit.
Makasih banyak ya, Ndin.
Ya udah kalau gitu aku pulang dulu ya.
Mama tuh sebenarnya khawatir sama hubungannya Elsa dan Abimana.
Ya walaupun sekarang mereka masih berteman dekat.
Tapi kita nggak tahu kan nanti hubungan mereka mau ke mana.
Mama ingat Al pernah bilang.
Gimana kalau ternyata
Omongannya Al itu benar.
Coba nanti aku sama Mas Al mencari tahu.
Kedekatan mereka seperti apa.
Dan aku juga mau cari tahu.
Sekarang Abimana sifatnya seperti apa juga.
Ya, seperti kata Al.
Ya memang kita harus hati-hati.
Tapi juga manusia bisa berubah.
Tapi kita nggak ada salahnya emang.
Nih, Mama buatkan kamu.
Tapi kok tumben sih coklat hangat?
Ya, kalau kamu kopi terus nanti kamu melek terus matanya.
Kalau coklat hangat itu kan menenangkan.
Jadi siapa tahu kalau kamu tugas ini udah selesai.
Kamu bisa tidur nyenyak.
Ini sambil kamu nemenin kerja jadi mama.
Mama jadi ingat sesuatu deh, Ren.
Kamu kan pernah bilang.
Kalau Maharatu itu.
Mama jadi inget itu loh.
Mama pernah nabrak seseorang.
Orang itu amplopnya jatuh.
Di amplopnya tulisannya Moluka.
Ya, mama ketemu dia.
Waktu ketemu sama Mbak Bella.
Mama ketemu Bella.
Kok aku gak tau, Ma?
Aduh, cerita nih jadinya.
Iya, memang mama itu ketemu Mbak Bella, Ren.
Karena mama tuh ngerasa bersalah aja.
Jadi mama harus ketemu langsung sama Mbak Bella.
Biar kamu tuh sama dia.
Jadi hubungannya tuh gak renggang gara-gara mama gitu, Ren.
Minta maaf sama Mbak Bella.
Udah lupain aja.
Mama jangan kasih hal-hal lagi ya ke Bella.
Biar urusan aku sama Bella.
Aku yang beresin, Ma.
Lagian sekarang ini juga aku lagi berusaha untuk.
Memperbaiki hubungan aku sama Bella kok.
Iya, ya benar.
Lancar.
Tapi ma, aku penasaran sama orang yang.
Di restoran yang bawa.
Mama masih ingat ciri-cirinya kayak gimana?
Lo udah gak ada pilihan brand ambasador.
Untuk produk Maharatu lo.
Karena mulai sekarang mereka udah.
Menjadi milik Moluka.
Gue yakin sekarang hidup lo mulai gak tenang.
Dan pelan-pelan.
Lo akan merasakan apa yang gue rasain selama ini.
Itu bisa menjadi balas dendam gue.
Ada hubungan apa sama Fajar?
Hajar anak buah lo.
Kalau emang bener Fajar anak buah lo.
Berarti dendam lo sama sekali gak pernah.
Berkurang sama gue.
Kayaknya Fajar nggak punya tato bintang sama kayak Bus Rimba kan.
Jangan.
Jangan tatonya ditutupin sama.
Ke mana dia?
Kok dia nggak ada di sini?
Gak ngechat juga, gak ngabarin.
Apa di kantor?
Ngapain jam segini? Bukannya istirahat.
Aku samperin ah.
Kamu bukannya istirahat.
Kok di sini sih?
Kamu gak ngabarin aku, gak ngasih tahu.
Kalau kamu di ruangan kerja kamu.
Kan aku panik.
Ini lagi coba memecahkan masalah.
Yang berturut-turut menimpa saya nih.
Mengerucut ke satu orang.
Tapi jangan diforsir itu dong.
Kamu mau apa? Mau aku bikinin kopi, teh?
Atau coklat panas mau gak?
Kamu duduk.
Duduk.
Cukup temenin saya di sini.
Gak usah ke mana-mana.
Udah jangan terlalu diforsir kayak gini ya.
Kasian badan kamu.
Nanti yang ada sakit.
Kalau saya sakit kan ada kamu yang ngerawat.
Ya kalau bisa jangan sakit lah.
Kalau sakit dirawat.
Rumah sakit dirawat.
Menurut kamu selama ini?
Udah saya rawat sendiri.
Oh, oh gitu.
Nggak saya porsir kok.
Habisnya juga istirahat.
Dari kamar pijitin lagi.
Harus saya pecahin.
Kakinya.

Saya benar kan?
saya tahu sahabat saya seperti apa neb

Saya tahu sahabat saya.

aku akan mencari tahu
saya akan mencari tahu
aku akan mencari tahu
Pulang.
aku akan mencari tahu
aku akan mencari tahu
aku akan mencari tahu
Apa? Amit.
untuk hal yang buruk

Suatu hal yang buruk, Mama tetap harus transportasi hati, Mas.
Mudah-mudahan sih nggak sampai ya.

tapi kalau memang harus sih
Ya.
ya mau gimana

Sekarang ini kita cuma tinggal nunggu hasilnya aja seperti apa.
Tapi yang aku lihat dan aku takutin.
Malah takut jadi tambah lebih buruk.
Maka tadi aku sempat.
Mikir mau daftarin.
Mama ke rumah sakit kan?
Tapi kata dokter.
Itu prosesnya pasti akan.
Doang. Banyak yang menunggu.
Daftarin untuk operasi.
Operasi begitu kan juga.
Gini ya, mencari.
Nggak mudah. Apalagi harus yang sesuai kan.
Kata dokter, cara yang paling cepat adalah.
Dapat donor dari keluarga.
Aku pengen aku, Mas.
Kalau bisa aku, Mas, aku yang donorin.
Gak mikirin keluarga yang lain.
Kalau kamu yang donor juga.
Tapi kan aku juga gak bisa.
Kamu tahu sendiri kan?
Aku sama mama gak punya.
Ya kalau darahnya sama.
Sebenarnya ini mama bisa.
Tapi satu-satunya dari
Tahu mamanya sakit juga enggak.
Kalaupun tahu, gak mungkin mau juga gue donorin.
Mama juga gak mau ngasih tahu.
Aku juga gak mau juga sih kalau Elsa.
Kita cari aja.
Yang terbaik buat mama.
Iya.
Ada yang pengen aku omongin juga.
Mama minta aku untuk cari tahu.
Kedekatan hubungan Abimana sama Elsa.
Mama mau tahu.
Apakah dia orang yang baik dan benar?
Apa kita kasih tahu ke mama aja?
Tentang apa yang kamu alamin.
Kalau memang Abimana bukan orang yang baik.
Toh kita juga ada buktinya tentang permasalahan Maharatu juga kan?
Tapi kalau memang mau diceritain ya.
Cerita aja ke papa mama, gak apa-apa.
Biar mereka juga tahu kan.
Karena kamu tahu sendiri Elsa orangnya keras kepala.
Kita nggak bisa langsung misahin dia kayak gitu aja.
Tidak memperbolehkan dia untuk melakukan.
Apa yang kita nggak suka.
Kita harus punya alasan.
Jangan kamu juga lah.
Mama sama papa cuma butuh itu aja.
Ya meskipun saya juga tahu.
Ketika Elsa dengar dari mama papa jawabannya apa.
Ya aku nggak tahu ya.
Tahu adik kamu gimana keras kepala.
Apa ya kan yang diomongin ke aku?
Kamu iri ya mbak sama aku ya?
Kamu gak mau ngeliat aku bahagia ya?
Meskipun saya tahu.
Adik kamu kayak gimana ketika dikasih tahu sama papa mamanya.
Kalau itu cerita jangan keluar dari mulut kamu.
Berani nggak dia marah marah sama saya?
Saya nggak suka dia marah-marah sama kamu.
Udah kalau mau.
Secepatnya dikasih tahu nggak apa-apa.
Kasih tau papa mama.
Karena gimana pun papa mama juga harus waspada kan.
Ya pokoknya besok aku kasih tau mama.
Sekalian juga besok kan aku mau ngambil hasil cekan.
Ya, boleh ya?
Udah gini.
Pokoknya kamu gak boleh ikutan stres.
Ada waktu luang.
Dampingin mama terus.
Kalau mau kamu buru-buru ceritain.
Gak apa-apa langsung diceritain.
Saya ngawasin Abimana terus.
Besok aku mau ke rumah sakit lagi sama Andin.
Setelah Andin ngajar kayaknya.
Kan waktu itu aku udah bawa hasil labnya.
Terus nanti akan ada pemeriksaan lagi.
Untuk supaya bisa diupdate hasilnya seperti apa.
Semoga hasilnya semuanya baik baik ya.
Makasih ya, Pak.
Kamu selalu ada buat aku.
Selalu jagain aku dalam keadaan aku sehat.
Aku gak akan ke mana-mana.
Tuh kan gak ke mana-mana kan?
Tahu nggak, Pak?
Tapi sekaligus aku sedih.
Aku sedih bayangin.
Aku mau Elsa suatu hari nanti.
Bisa ketemu sama.
Ke arah yang lebih baik.
Karena aku tahu.
Aku tahu sekali.
Sebenarnya Elsa itu ingin sekali.
Juga berharap.
Papa juga berdoa.
Hal yang sama, Ma.
Kita sama-sama berdoa untuk itu ya, Ma.
Selamat sarapan semuanya.
Cus, makasih juga ya.
Nanti kalau mau takutnya.
Terus gimana Al?
Meeting sama brand ambassador ya.
Ya, alhamdulillah lancar.
Jadi ya kemarin sudah lumayan banyak yang dibahas sama brand ambassador juga.
Pokoknya kalau semuanya udah selesai, kita siap-siap launching.
Good. Nanti mama juga sekalian ke kantor ya.
Apakah semua persiapannya sudah beres atau belum.
takutnya ada yang kurang kurang atau apa
Karena lu juga udah balik, tolong ya.
Seperti biasa antar Rena dan tungguin Rena ya.
Terus tinggal dulu bentar ya.

saya permisi dulu ya

Saya.
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
Bukannya waktu itu Nino kelihatan udah mulai peduli sama Elsa.
Bagus kok. Bagus kan? Tapi Sayang, serius banget ya. Ini kamu yang bikin? Iya, enak ya? Enak. Oh iya, Dek.
Kerjaan kamu di kantor Nino gimana? Aman? So far sih aman. Tapi Tapi kenapa? Kenapa?
Nino tuh kasihan banget deh.
Dia tuh sekarang lagi down banget. Lagi ada masalah di kantor.
Nggak ada sih, tapi jadi Pak Nino tuh sebenarnya udah dapet schedule untuk operasi.
Kornea mata di Singapura. Oke. Ya tapi kayak gitu aja di cancel.
Terus dia sekarang harus nunggu dan baru dapat giliran tahun 2023.
Jadi dia sekarang lagi down banget, terus kayak orang putus asa, Kak, kasihan banget.
Ya kasihan sih. Tapi setahu aku ya, kalau misalkan orang mau operasi kornea itu kayaknya nggak harus terpaku sama satu tempat deh, Kat.
Ya kalau misalkan satu tempat ini di cancel, kan bisa daftar di tempat lain.
Ya, kamu bener kan, siapa tau bisa dapat kan.
Bapak kenapa, Pak?
Kalian mau apa?
Apa mau kalian?
Apa mau kalian?
Lepasin, lepasin, lepasin saya.
Kalian mau apa?
Jangan mudah percaya sama siapa pun.
Tidak semua yang terlihat baik itu baik, Rosa.
Kenapa saya mimpi seperti ini ya?
Kenapa Ardi dibawa sama polisi, Mas?
Adi ditangkap polisi.
Dia berusaha merampok saya, Ros.
Dan ternyata dia sendiri yang menyuruh orang.
Untuk membobol brankas saya.
Dia adalah karyawan yang baik.
Kita kenal baik dengan Ardi.
Dia salah satu karyawan terbaik kamu. I mean.
Gak semuanya terlihat baik.
Apa maksud semua ini?
Apa ini adalah pertanda dari Mas Har?
Yang meneror keluarga.
Orang yang ada di sekitar kami.
ada banyak kenny
Asisten suami saya.
Rick, tolong cari.
Tahu dong soal Nino.
Memangnya Nino kenapa, Sa?
Dia kan baik-baik aja.
Nino tuh gak baik-baik aja.
Dia tuh marah sama gue.
Dia bilang udah gak mau bicara lagi sama gue.
Terus dia gak bales chat gue.
Gue takut dia ceraiin gue.
Lo bisa kan cari tahu Nino itu kenapa?
Apa dia ada masalah di kantornya ya?
Masalahnya besar ya.
Sampai gue kena marah kayak gini ya.
Kayaknya sih dia baik-baik aja sih, Sa.
Gue dibantu sama Neneng sama Jessica.
Udah dikirim, tapi sampai sekarang.
Belum ada balasan juga.
Apa gue kirim ke lo juga ya?
Biar lo kasih ke Nino, biar didengerin.
Pastiin tapi ya Nino dengerin semuanya.
Biar dia bisa bales telepon dan chat gue.
Yaudah gue kirim voice note-nya ya sekarang.
Pasti kamu lagi sibuk kerja ya?